Kenapa sih kamu tuh selalu ngurusin Reina?
Bisa gitu fokus sama keluarga kamu? Ini anak.

Aku akan cari tahu soal.
Apa Rena anak aku atau bukan? Oma petikin ya. Aduh, kalau pakai bunga.
Bahagia sekali begitu.
Juga dengan papa. Papa akan sangat sayang.
Sama Rena. Om Macan, Opacan mana? Oh, Opacan lagi di Malang. Tapi kalau Opacan di sini pasti dia senang.
Banget ketemu Rena. Gemes, gemes, gemes. Capek aku, Mas, aku bener-bener.
Capek sama Mas Nino itu.
Kita udah peringatin berkali.
Ganggu keluarga kita. Iya, udah ya. Udah. Ada habis-habisnya. Ya, udah.
Kenapa nangis? Mama berantem sama Om Baik. Sayang, Rena. Biar saya kejar. Nak, hati-hati, Rena.
Aku nggak suka kalau Om Baik.
Mama nangis. Kalau Om nangisin Mama, aku nggak mau ketemu sama.
Nak. Pa, kita pulang.
Permisi. Kamu dengan
Sendiri nggak tadi? Hmm? Reina aja nggak suka.
Kalau kamu ganggu mamanya. Kenapa sih kamu
Masih ngotot aja? Kenapa? Biarin aja Mbak.
Andin sama Aldebaran dan Reina. Gak usah ikut campurin lagi. Nino. Apa maksudnya? No.
Mama jangan.
Sedih lagi ya. Tadi aku udah marahin Om Baik. Makasih ya, Nak. Sama-sama, Ma. Iya, benar kata Rena.
gue gak mau kejar reina
gue gak mau kejar reina
Kamu sama Rena masuk dulu ya, saya mau angkat telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Din. Rena udah pulang. Ya, Cus, aku udah pulang. Rena baik-baik aja kan? Iya, Cus, aku baik-baik aja. Ini terakhir kali ya, Mir.
Gue gak mau kejadian ini.
Lain kali gue bakalan jaga Rena.
Dan gue gak akan meleng sedikit pun.
Kalau gue lagi sama Rena.
Kepercayaan gue sama lo.
Tapi tolong jangan kayak gini lagi ya.
Gue salah banget, Din.
Udah lalai jaga Rena.
Mama sama Ncus jangan berantem dong.
Maafin gue sekali lagi ya, Din ya. Iya. Thank you ya, Din. Lu jangan bikin gue nangis. Ya, lu juga jangan.
Dah, sekarang gemoy makan dulu sama Encus ya. Encus.

Yang harus aku lakuin ya?
Supaya Mas Nino nggak.
Aku